Keluar dari sini kan? Iya. Iya, Ranti. Tuh, Pak, lihat. Mereka datang ke sini, mereka mau nolong saya, Pak. Mereka keluarga saya.
Diam kamu. Mereka datang ke sini untuk memberikan kesaksian tentang kejahatan kamu.
Nggak mungkin, Pak.
Baik, kita berdoa aja yuk. Kita minta buat kesembuhannya Lia.
Mercy yakin deh kalau misalnya kita semua berdoa dengan sungguh-sungguh.
Insya Allah pasti Allah bakalan ngasih.
Apa emang gak ada kesembuhan buat Lia?
Apa emang Lia tuh gak bisa kumpul bareng sama kita lagi ya Allah?
Kita nggak boleh nyerah.
Kita semua nggak boleh nyerah.
Dan kita nggak boleh berhenti berharap untuk Lia.
Lia, kamu harus dengerin ini.
Aku akan nyanyi buat kamu, Li.
Dan aku gak akan berhenti bernyanyi sampai kamu.
Sampai kamu sadar.
aduh j study
Kemarin layu. Kok sekarang mekar lagi? Lia. Lia. Lia. Lia. Lia. Alhamdulillah.
Ya sayang. Ibu khawatir.
Khawatir banget, Li. Ibu takut banget kamu kenapa.
Karena kondisinya masih lemah sekali.
Tante keluar dulu yuk.
Biar Lianya istirahat.
Tante juga butuh istirahat kan?
Kalian aja yang pergi.
Tante biar di sini sama Lia.
Tante gak akan pernah mau ninggalin Lia lagi.
Kami pergi dulu ya, Lia.
Lia jangan lupa istirahat ya.
Semuanya makasih ya udah jagain aku.
Papa pulang dulu ya.
Aduh, seneng banget ya akhirnya kita bisa ngumpul kayak gini.
Selamat siang, Bu.
Apa betul ibu bernama Ibu Ranti?
Saya sendiri, Pak.
Ada apa ya?
Kami hanya ingin minta keterangan soal Pak Fauzan.
Ibu bisa ikut kami ke kantor polisi.
Udah Tan, nggak apa-apa kok, ikut aja.
Kita semua bakalan nemenin tante kok.
Baiklah, Pak. Mari.
Saya nggak salah, lepasin saya, oi.
Pak, ini urusan keluarga saya, Pak, bukan urusan Bapak.
Diam aja keluar.
pak kenapa saya dipuruk
Ayo keluar.
Lepasin, Pak. Lepasin. Lepasin.
Kamu ke sini mau nolong aku kan?
Iya kan? Kamu mau tolong aku keluar dari sini kan?
Tuh, Pak, lihat.
mereka datang kesini mereka mau nolong saya pak
mereka keluarga saya pak mereka keluarga saya pak
Diam kamu.
Mereka datang ke sini untuk memberikan kesaksian tentang kejahatan kamu.
Ranti, nggak benar kan tuh Ranti? Ranti.
Kamu ke sini mau jemput saya?
Rani, tolong jawab!
Kamu datang sini untuk tolong aku kan?
Mati! Kenapa kamu diam aja?